tadi naik mrt pak
tadi naik mrt pak
tadi naik mrt pak
tadi naik mrt pak
Bali. Kalau dari Pak, tanggapannya seperti apa?
Tadi.
tadi naik mrt pak
Tadi di dalam.
Para duta besar minta nanti.
Mencoba kereta cepat.
Bulan depan nanti akan saya ajak.